Kita ke informasi selanjutnya, harga cabai melambung tinggi di sejumlah pasar di Jakarta.
Faktor curah hujan yang terus-menerus membuat produksi cabai berkurang dan cepat membusuk.
Belum lagi perbandingan biaya dan hasil panen yang tidak lagi ideal.
Dilansir dari Detik Finance, harga cabai memang sudah fluktuatif di tingkat petani pada saat musim hujan.
Petani tidak dapat memperoleh hasil panen maksimal, namun tetap harus mengeluarkan biaya maksimal.
Sekjen Asosiasi Agrobisnis Cabai Indonesia Abdul Hamid mencontohkan,
Biasanya pekerja panen dibayar dengan hitungan hari untuk memanen.
Namun karena hujan, pekerja hanya bekerja selama 2 jam saja.
Singkatnya waktu bekerja mengakibatkan hasil panen yang tidak maksimal.
Perbandingan biaya dan hasil yang tidak ideal menyebabkan petani harus menaikkan harga.
Selain di ibu kota, harga cabai di wilayah Jawa Timur.
Termasuk yang paling tinggi.
Kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Gita Gowinda di Pasar Pucang, Surabaya.
Selamat pagi Gita, bagaimana pantauan harga cabai untuk hari ini?
Selamat pagi Joy, pagi hari ini di Pasar Pucang Surabaya untuk harga cabai.
Ini ternyata masih juga pedas bagi para pedagang dan juga pembeli.
Dan sementara itu untuk mengapa hal ini terjadi?
Karena memang kita tahu bahwa di Jawa Timur sendiri musim hujan.
Melanda beberapa wilayah dan ada juga banyak wilayah yang terendam banjir.
Dan ini menjadi salah satu faktor mengapa hasil pertanian atau sayur-sayuran ini cenderung menurun.
Dan ini yang menyebabkan harga melambung tinggi.
Dan saya sudah bersama dengan salah satu pedagang Pasar Pucang Surabaya.
Iya, selamat pagi dengan Mas siapa?
Untuk harga-harga sekarang ini apa saja, Mas, yang naik?
Cabai kecil 40.
Sama daun bawang 30.000 per kilonya.
Ini dari sebelumnya harga-harga ini naik dari harga berapa?
Ketika di sini apa harga-harga semua naik, bagaimana dengan respon pembeli?
Agak menurun ya.
Lalu bagaimana dengan omset pendapatan tiap harinya?
Mas, bisa jelaskan?
Omsetnya dapatnya tuh.
Dapatnya itu perharinya kadang kalau harga murah itu 3 juta.
Kalau agak mahal itu hampir 1,5.
Oke, jadi itu menurun juga ya Mas ya untuk pendapatannya ya.
Harapan Mas bagaimana?
Harganya diturunin ya?
Oke baik, terima kasih Mas Abdul Ghafur.
Dan sementara itu para pedagang dan juga pembeli di sini ketika saya mengamati di Pasar Pucang Surabaya juga.
Banyak para pembeli ini yang mengeluh ketika menanyakan berapa harga cabai.
Ini harga mencapai 60.
Bahkan tadi saya juga menaikkan ada yang harga 65.000.
Dan juga untuk bawang putih saat ini mencapai harga yaitu Rp36.000.
Dan ini juga mengalami kenaikan yang cukup tinggi dari harga sekitar 20-an.
Dan sementara itu untuk para pedagang dan juga pembeli di sini juga mengeluh.
Karena ternyata untuk harga-harga yang seharusnya mereka bisa membeli kebutuhan seperti halnya sayur ini lebih banyak lagi.
Namun ternyata mereka harus mengurangi untuk pembeliannya.
Dan juga tadi saya mengamati banyak warga di sini yang justru memburu yaitu bahan dapur yang sudah jadi.
Dan mereka tidak membeli seperti halnya cabai yang justru harga ini lebih mahal daripada mereka harus membeli yaitu bumbu dapur yang sudah jadi.
Ya Gita, tadi saya mendengar Anda bilang bahwa dari pembelinya menurun.
Artinya dari demand menurun, apakah dari supply juga menurun? Pasokan dari petaninya bagaimana?
Iya, ketika tadi saya menamakan salah satu pedagang di sini bahwa mereka juga ketika membeli di salah satu pengulak besar begitu.
Mereka juga mengeluh karena di sana juga harganya juga naik.
Dan karena wilayah di Jawa Timur seperti halnya
Kita tahu bahwa wilayah Jawa Timur.
Beberapa wilayah ini dilanda banjir yang besar seperti halnya yang ada di Sampang dan juga di sejumlah wilayah di Jawa Timur.
Seperti yang kemarin Sidoarjo dan wilayah lainnya.
Yang memang mereka untuk tanaman seperti halnya untuk sawah dan juga untuk harga untuk sayuran sendiri seperti halnya cabai seperti ini.
Ini justru mereka mengalami gagal panen.
Dan sehingga untuk gagal panen tersebut, ini mereka harus yaitu untuk merugi atau bangkrut.
Dan ini yang menyebabkan mereka tidak bisa memasok.
Jumlah yang besar untuk sayuran dan juga harga cabai begitu.
Dan ini yang menyebabkan untuk kelangkaan bahan pangan seperti halnya untuk yang sayuran ini.
Dan ini menyebabkan untuk harga-harga di sejumlah pasar yang ada di Surabaya ini melonjak.
Ya, Gita Gowinda, terima kasih atas laporan Anda langsung dari Surabaya, Jawa Timur.